Mencari referensi lokasi liburan yang lagi ngehits?
Sekarang zamannya mengintip lewat media sosial.
Penelitian We Are Social dan Hootsuite yang dirilis pada 2018 menyatakan.
Instagram sebagai aplikasi media sosial tertinggi ketiga.
Yang paling sering diakses pengguna di Indonesia.
Instagram menampilkan jutaan foto dan video yang diunggah pengguna.
Instagram memudahkan kita melihat objek wisata di seluruh Nusantara hingga dunia.
Banyak orang tergoda untuk mengunjungi lokasi wisata.
Instagramable demi foto yang akan diunggah di media sosial.
Objek wisata Watu Jaran di Kulon Progo salah satunya.
8 titik swafoto dengan latar kontur alam perbukitan ada di sini.
Untuk mendapatkan hasil foto yang lebih unik, disediakan ayunan langit.
Ayunan langit dapat dicoba siapa pun selama tidak memiliki fobia ketinggian.
Wah, ini kita akan melakukan ayunan, harus memakai ini dulu.
Karena ayunan ini nggak biasa, karena itu kalau ngeliat ke bawah itu jurangnya 100 meter.
Dan ketinggiannya tempat kita berdiri ini sekitar 850 meter di atas permukaan laut.
Iya. Wow, ini ngeri banget. Ya.
Sensasi berayun ditemani pemandangan langit dan hijaunya perbukitan menoreh sungguh luar biasa.
Saat posisi mengayun, mendekat, dan menjauh, kita bisa bergaya untuk difoto.
Sangat mengerikan, apalagi yang pas menghadap ke sana, ke depan.
Meski tergolong ekstrim, ayunan tali dari sling baja dengan tinggi 8 meter ini aman digunakan.
Harness dikaitkan dengan sling, posisi punggung pun disangga oleh tali.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.